Saudara, Partai Gerindra ungkap peran Jokowi mendorong pertemuan antara Prabowo dan Mega terlaksana.
Namun PDIP menyebut tak harus ada perantara dalam pertemuan Prabowo Mega.
PDIP tegaskan Prabowo Mega tahu kapan momen yang tepat untuk bertemu.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkap peran Presiden Jokowi sebagai pendorong pertemuan Mega Prabowo.
Ahmad Muzani menyebut Prabowo dan Megawati punya cara berkomunikasi sendiri dan tahu kapan keduanya harus bertemu.
Muzani juga membantah tudingan jika Presiden Jokowi menjadi penghalang pertemuan Prabowo Mega. Karena keduanya adalah sahabat dan kawan.
Keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah. Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo. Demikian juga kami, Pak Prabowo juga menyatakan hal yang sama, tidak ada masalah.
Jangankan dengan Bu Mega, dengan semuanya Pak Prabowo nggak ada masalah dan bisa bekerja sama dengan partai mana pun.
Sehingga soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum.
Dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.
Politisi PDIP Andreas Hugo Parera merespon pernyataan
Andreas mengungkap pertemuan antara Megawati dan Prabowo tidak perlu perantara.
Ia yakin dua pemimpin parpol besar di Indonesia itu tahu kapan waktu dan momen yang tepat untuk bertemu tanpa harus ada perantara.
Baik Ibu Megawati Soekarnoputri maupun Pak Prabowo adalah politisi-politisi senior dengan pengalaman yang panjang.
Dan keduanya juga tidak mempunyai masalah.
Di dalam hubungan secara pribadi.
Oleh karena itu pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati ya tidak perlu ada perantara.
Pertemuan dengan ketua umum partai politik gencar dilakukan Presiden terpilih Prabowo Subianto usai ditetapkan sebagai pemenang Pilpres.
Meski begitu, wacana pertemuan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri dan Prabowo masih terus berkembang.
Saudara, PDIP dan Gerindra membuka peluang pertemuan Megawati dan Prabowo meski belum ada kepastian hingga kini. Seperti apa peran Jokowi?
Soal wacana pertemuan Prabowo Mega.
Kita akan bahas bersama Wakil Ketua Umum Partai Gerindra,
Habibur Rahman, politisi PDIP.
Bang Habib dan juga Mas Eno untuk gabung ya.
Partai Gerindra yang menyebut ada peran Pak Jokowi.
Sebagai mediator di sini, memang perlukah?
Mungkin berbicara kepada Pak Prabowo.
Karena Pak Jokowi sendiri saya.
Dari banyak hal yang saya dengar gitu.
Masalahnya antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Bukan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Itu semua clean ya.
Yang masalah kan sebenarnya sudah tidak ada lagi trust.
Pak Jokowi dan keluarganya khususnya ya.
Hubungan ini tidak bisa diperbaiki.
Kita sudah apa namanya.
Udah nggak ada lagi kepercayaan.
Dan terus kemudian bagaimana?
Damage-nya itu sudah luar biasa.
Tapi kalau untuk Pak Prabowo dan Bu Mega.
Itu persoalan yang lain.
Dan mungkin apa namanya juga tidak ada masalah.
Bisa berbicara, bisa untuk menarik kabinet.
Nasdem juga, PKB juga.
Jadi untuk mengharap PDIP.
Langsung terjun ke dalam.
Oke, saya akan menyapa Bang Habib.
Maksudnya Pak Muzani yang menyebut Pak Jokowi jadi pendorong pertemuan.
Seperti yang tadi Pak Made katakan.
Pak Prabowo dengan Bu Mega sebenarnya nggak ada masalah.
Punya hubungan yang sangat baik dengan Ibu Megawati.
Komunikasi beliau berdua terus terjaga.
Dalam pasang surutnya politik Indonesia.
Ya, tapi persahabatannya tetap terjaga dengan baik.
Salah satu pihak yang ikut juga mendorong.
Agar Pak Prabowo terus berkomunikasi dengan.
Kan ini dua-duanya tidak perlu kita pertentangkan.
Yang memang sangat mungkin dua-duanya sama-sama.
Kan banyak tantangan besar negara ini.
Soal bagaimana kita bisa mengatasi persoalan.
Tantangan memenuhi kebutuhan pangan.
Ya, mensikapi perang-perang yang terjadi di beberapa negara.
Nah, lalu krisis yang ada di depan.
2045 Indonesia emas ya, yang semuanya besar.
Kekompakan, ya, kerukunan para elit.
Pentingnya kerukunan kekompakan itu menjadi kesadaran semua pihak.
Saya pikir kita ya harus dalam posisi sama sama mendorong.
Kami nggak pesimis sama sekali.
Bahwa semua kita pandang pragmatis nggak bakal ketemu.
Pandangan-pandangan begitu menjadi doa yang buruk lama-lama gitu.
Ya, supaya bisa diselesaikan dengan baik.
Nah, kemudian yang jadi pertanyaan kan gini, Bang Habib.
Membuka kesempatan untuk bertemu.
Kenapa nggak gitu kejadian sampai sekarang?
Ya, kalau secara teknis tentu kan kita mengkonfirmasi ke.
Termasuk Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Bisa terwujud dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi.
Ya, walaupun waktu kita ini sebenarnya cukup leluasa.
Untuk melakukan konsolidasi politik nasional.
Kalau dulu setelah pengumuman.
Kemudian dikatakan nanti pertemuannya Bu Mega dengan Pak Prabowo.
Tapi sebenarnya kalau kita ngobrol dengan politisi PDIP.
Dua-duanya sebetulnya memberikan ton positif.
Untuk bertemu antara Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Yang jadi pertanyaan, kenapa sampai sekarang nggak ketemu-ketemu juga?
Sama sebenarnya yang kami sampaikan dulu.
Itu bukan setelah putusan MK.
Tetapi putusan MK akan menjadi salah satu variabel.
Dalam menyikapi sikap politik kami ke depan.
Secara kebatinan tentu saja sebenarnya telah ada banyak.
Masukan yang kami terima dari baik para kader.
Tentang bagaimana menyikapi pemerintahan ke depan secara politik.
Kami mengenal mekanisme internal yang harus dijalankan.
Sebelum mengambil sikap politik tertentu.
Dan salah satu mekanisme itu namanya adalah Rakernas.
Nah, perhatian kami hari ini seluruh kader termasuk pengurus.
Adalah untuk mempersiapkan Rakernas itu dengan matang.
Membahas berbagai macam persoalan isu terkini yang dihadapi oleh bangsa.
Dinamika politik yang terjadi kami cermati betul.
Menjadi variabel instrumen pembahasan di dalam Rakernas.
Dalam situasi itulah nanti kami akan mengambil satu keputusan atau sikap tertentu.
Untuk menyikapi politik kekuasaan saat ini.
Jadi saya rasa ini hanya masalah skala prioritas.
Dan prioritas kami hari ini adalah untuk mempersiapkan membahas hal-hal tersebut.
Di dalam Rakernas yang akan dilaksanakan dalam beberapa minggu ke depan.
Mas Seno, kenapa pertemuan Bu Mega dengan Pak Prabowo harus menunggu Rakernas?
Ini pertemuan sudah diinisiasi begitu lama.
Begitu banyak yang kemudian menunggu.
Gerindra juga menyatakan nggak cuma bicara soal kita katakanlah ajakan berkoalisi.
Tapi juga bicara soal kebangsaan.
Bicara soal solusi dari permasalahan bangsa ke depan nanti akan seperti apa.
Apa yang membuat pertemuan ini tak kunjung terjadi sebetulnya?
Ya, hanya masalah momentum politik yang tepat saja.
Tapi sebenarnya apa sih yang dikejar atau dipotret dari pertemuan ini?
Sebenarnya kan ada banyak asumsi di masyarakat hari ini yang menunggu nunggu.
Bagaimana sikap PDI Perjuangan setelah selesai pemilu.
Apakah kemudian akan menerima menjadi bergabung dengan pemerintah tetap kritis.
Kami dalam perspektif kami berpikir bahwa dalam melakukan pertemuan atau silaturahmi dengan tokoh tokoh bangsa.
Kami memandangnya sebagai satu koridor yang penting.
Oleh karena itu aspek-aspek strategis, aspek-aspek tentang pemikiran PDI Perjuangan.
Saya rasa harus dimatangkan terlebih dahulu sebelum dilakukan pertemuan pertemuan elit.
Apalagi melihat situasi moral semangat juang dari para kader PDI Perjuangan setelah melalui pemilu kemarin.
Saya rasa yang lebih prioritas hari ini adalah bagaimana menjaga semangat.
Agar dalam menghadapi pilkada serentak besok tetap memiliki spirit kerakyatan yang sesuai dengan ideologi kami. Baik.
Kalau kita lihat kan hubungan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega itu bisa dikatakan begitu baik ya.
Pernah menjadi calon presiden dan wakilnya begitu.
Hubungannya sampai sekarang bahkan sampai terakhir pun nampak tidak ada masalah.
Yang jadi pertanyaan, apakah karena diinisiasi oleh Pak Jokowi, didorong oleh Pak Jokowi untuk pertemuan ini sehingga pertemuan ini nggak jadi-jadi gitu?
Enggak lah, saya rasa tidak ada variabel-variabel lain.
Bu Mega secara rutin dan periodik kan juga bertemu dengan berbagai tokoh bangsa.
Termasuk Mas Ganjar, Prof Mahfud juga saya rutin bertemu dan berdiskusi dengan Bu Mega.
Artinya tidak ada itu, nggak perlu mak comblang kalau kata teman-teman di PDI Perjuangan.
Bu Mega dan Pak Prabowo saya rasa bisa bertemu langsung lah tanpa ada halangan-halangan.
Itu dia, justru karena nggak ada masalah, hubungan keduanya baik-baik aja.
Tapi kok nunggu pertemuan yang bicara soal rekonsiliasi antar apa ya katakan, antar elit, tokoh elit bangsa ini kok begitu sulit nampaknya.
Itu saya tanyakan dulu deh ke
Mas Mada. Mas Mada, bagaimana melihat ini sampai PDIP bilang nggak perlu ada perantara kalau pertemuan antara Bu Mega dengan Pak Prabowo?
Iya, saya katakan tadi itu memang trustnya tidak ada dan damage-nya sudah begitu besar ya.
Mungkin juga nanti PDIP seperti yang saya dengar juga mungkin populer, Anda juga mungkin dengar bahwa PDIP akan mengambil posisi di luar saja.
Kami akan mendukung pemerintahan dari luar, begitu umpamanya.
Artinya tidak akan merusak menjadi agenda gitu. Itu juga bisa gitu ya.
Masalahnya ini kan sekarang di dalam pemerintahan itu ada Jokowi.
Dan Jokowi kan kita terus terang saja, Jokowi tidak bisa, PDIP itu tuh tidak bisa ada Jokowi karena damage-nya sudah begitu besar.
Izin saya potong ya Mas Mada, artinya menurut Anda Pak Jokowi itu adalah penghalang antara pertemuan Bu Mega dengan Pak Prabowo, bisa dikatakan begitu?
Tidak bisa dikatakan seperti itu juga gitu ya. Karena
Karena tidak ada tindakan untuk menghalangi.
Pak Jokowi justru mendorong ya.
Untuk Pak Jokowi ini adalah sesuatu yang, wah, ini adalah permainan politik biasa gitu ya.
Kalah menang dalam politik bahwa kami berubah haluan dalam.
Tapi kan dalam politik juga tidak bisa seperti begitu.
Ada value, ada ideologi, ada segala macam gitu ya.
Ada tata krama. Dan ini kan menurut PDIP ini sudah dilanggar.
Tidak bisa lagi, susah untuk saya ketemu dengan banyak banyak kader PDIP di bawah, dengan juga banyak kader partai lain ya.
Pada saat PDIP itu benar-benar sudah mengatakan bahwa nggak bisa, nggak ada rekonsiliasi gitu.
Dan saya nggak, kalau itu tercermin pada elitnya, saya tidak heran.
Artinya kita tinggal menunggu kapan pertemuannya terjadi meskipun PDIP mengatakan nggak perlulah ada katakanlah.
Oleh siapa pun Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Akan bertemu nanti begitu ya Mas Made ya?
Ya, tapi pada persoalannya apakah PDIP akan bergabung dengan pemerintahan itu juga masih tanda tanya besar.
Terima kasih sudah bergabung, Mas Made, Bang Habib, Mas Eno.